Bagi Anda yang bingung dengan menu malam tahun baru nanti, kami punya beberapa rekomendasi nih. Ada ayam bakar madu dengan rempah-rempah. Rasa ayam bakar madu ini semakin menggugah selera karena diolah menggunakan 12 jenis bumbu rempah seperti kunyit, jahe, lada, bawang merah, bawang putih, daun salam, dan daun pandan. Cara mengolahnya, haluskan semua bumbu rempah, campurkan.
Kemudian bakar ayam di atas bara api hingga kecoklatan.
Olesi ayam dengan kecap dan madu.
Madu itu untuk mengikat ayamnya supaya legit, rasanya itu lebih gimana gitulah, lebih beda daripada yang lain.
Tentunya sambal dan lalapan menjadi hidangan yang tak terpisahkan saat menyantap ayam bakar madu ini.
Belum lagi sajian wedang jahe sebagai teman setelah menyantap ayam bakar madu.
Dijamin membuat tubuh semakin menjadi hangat.
Kalau ini ayam bakar, kalau yang lain kan ayam bakarnya udah biasa.
Kalau ini ada madunya, rasanya legit.
Madunya kerasa gurih, enak.
Jika menyebut kuliner Tiongkok, ayam dan bebek adalah dua jenis olahan yang paling banyak dibuat.
Namun jangan salah, ternyata ada juga olahan kambing ala Tiongkok.
Yang dikenal dengan nama Yanggang Yangro atau kambing jinten.
Begini nih cara membuatnya.
Panaskan minyak dalam wajan.
Setelah panas, masukkan daging kambing, bawang putih, daun bawang, cabai kering, dan racikan bumbu beserta jinten.
Lalu masukkan daun pakcow, kecap asin, dan daun ketumbar.
Aduk hingga rata dan sajian kambing ala Tiongkok ini siap untuk dinikmati.
Ngenalin kalau ternyata di China juga banyak gitu masakan Chinese food yang halal.
Makanya kita masukin menu kambing jinten ini, dan kebetulan ini tuh menunya kita ambil dari provinsi
Di Xinjiang, di China-nya yang memang mayoritasnya itu Muslim gitu.
Sajian kambing jinten ini akan bertambah nikmat jika disandingkan dengan teh hijau atau longjin.
Saya baru pertama kali ini makan kambing jinten.
Saya rasa lebih pekat bumbunya dan enak.
Terus untuk dagingnya empuk, pokoknya harus.
Anda bisa mengunjungi kedai di Jalan Semar, Kota Bandung, Jawa Barat ini.
Dan siapkan uang Rp45.000.
Seporsi kambing jinten asal Xinjiang.
Tim Liputan CNN Indonesia.